Maros. Nah, ini merupakan suatu keindahan alam yang saya rasa perlu dirasakan dan disaksikan.
Ini sekitar 40-45 km dari Makassar, jadi tidak terlalu jauh.
Dan kalau kita lihat ternyata sudah semakin sering dikunjungi oleh para wisatawan.
Nah, untuk melihatnya saya sudah ditemani oleh Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Maros,
Pak Kamaludin Nur dan juga ditemani oleh Bang Iwan.
Ini pengelola dari kampung ya Karst ini.
Nah, Kars ini sebenarnya pegunungan batu ya.
Mungkin Pak Kamal dari area ini sebelum para turis datang menyerbu.
Sebenarnya sejak tahun berapa ini sudah dijadikan tujuan wisata?
Jadi kawasan wisata alam Rammang-Rammang ini baru berkembang sekitar 5.
Tahun yang lalu. 5 tahun yang lalu, jadi masih baru ya?
Sebelum itu bukan merupakan.
Bukan merupakan tempat yang kita bisa rasakan sekarang.
Nah, dari situlah awalnya sehingga masyarakat di sini yang disponsori oleh teman-teman dari masyarakat di sini.
Pemuda ini yang tergabung dari kelompok Sadar Wisata terus mengupload atau mengeksplor kawasan Rammang-Rammang ini.
Sehingga bisa menjadi salah satu kawasan wisata alam yang sudah mendunia.
Bahkan sudah terkena.
Salah satu keunggulan Rambang-Rambang ini memang memiliki kawasan kars yang terpanjang di dunia.
Bahkan terbaik setelah yang ada di
Di Cina. Di Cina, di Yunnan ya kalau tidak salah.
Dan kalau tidak salah juga di Vietnam ada yang namanya Halong Bay ya.
Tapi sebelumnya Pak Kamal ingat ini, apakah orang sudah sering datang ke sini atau dijadikan apa?
Karena ya istilahnya ini kan keindahan alam dan juga pasti kan.
Sebelumnya ada kegiatan lah di sini.
Ya, sebelumnya memang sering dikunjungi masyarakat, tapi tidak seperti ini.
Nah, setelah beberapa 2 tahun yang lalu, tidak salah, di sini pernah Bapak Gubernur, Bapak Dr. Haji Syahrul Yasin Lumpo.
Melakukan suatu event. Event itu namanya Blue Moon atau menyaksikan bulan purnama.
Dari awal itulah sehingga ada ide bagus.
Saya Bapak Gubernur, pemerintah Kabupaten Maros bersama masyarakat di sini sepakat untuk mengembangkan kawasan.

bis bis besar datang ke sini

Kira kira sekarang ini jumlah pengunjung sudah berapa ya perharinya Pak?
Untuk per hari-hari biasa saja itu sekitar sampai 100-200 orang.
Belum lagi kalau hari weekend misalnya Sabtu Minggu itu juga akan membeludak.
Malah masyarakat lokal juga.
Yang turut banyak berkunjung sini.
Utamanya anak-anak muda, wisatawan lokal maupun mancanegara yang datang di sini. Iya.
Nah, Bang Iwan ini sebagai ini anggota masyarakat di sini.
Ini sebelum ini dijadikan destinasi wisata lah untuk kita lihat sekarang banyak sekali pengunjungnya.
Ini seperti apa daerah ini sebelumnya?
Dan kenapa waktu itu diadakanlah ide untuk dijadikan objek wisata yang betul-betul dikelola?
Tahun 90-an kawasan ini memang hanya sebatas kawasan-kawasan penelitian saja.
Untuk penelitian geologi, arkeologi, dan sebagainya.
Cuma memang di tahun 2007 2009 memang sempat ada ancaman ekstraksi kemarin yang coba kita.
Iya, ada kemarin sempat awal.
Pun harus diakui bahwa kedatangan mereka pun itu kan berdasarkan sambutan masyarakat.
Sekitar kurang lebih 6 tahun kita melakukan advokasi dan pendekatan kepada masyarakat.
Dan setelah itu berhasil, persoalannya kemudian adalah masyarakat meminta jasa lingkungan dari konsekuensi mereka mau menjaga.
Iya. Harus ada imbalan dan juga ada pendapatan lah bagi masyarakat setempat dari daerah ini.
Nah, dari gabungan-gabungan beberapa ide tadi, dari Pak Kades dan sebagainya.
Kemudian muncul gagasan Kampung Kars ini.
Bahwa kita akan coba menggarap kawasan ini dengan potensi yang ada pun tidak harus mengeksploitasi.
Tujuan pertamanya satu, memberikan pendapatan kepada masyarakat.
Kedua, supaya kawan-kawan yang pernah mendapatkan izin tambang di sini itu tidak kecewa kepada kami.
Iya, karena jadi dulu ini pernah sempat ditambang ya.
Ini karena kars itu kan kapur ya, jadi ada pemasukan dari situ.
Ini kan pasti merusak alam itu sendiri.
Ini dengan jumlah yang semakin hari semakin meningkat, ini per hari kira-kira berapa harga tiket masuk?
Kalau untuk tiket kita masih 5 ribuan.
Oh, masih terlalu murah ini kalau untuk.
Kita ada kegiatan atraksi perahu. Kegiatan ini memang murni usaha masyarakat.
Kami hanya menarik beberapa persen retribusi dari mereka. Jadi.
Semua uang yang masuk di sini itu boleh langsung dibelanjakan oleh masyarakat.
Dikelola dan dibelanjakan.
Tapi Pak Kamal ini kan cagar alam dengan syarat dengan sejarah ya.
Contohnya apa apa saja supaya kita nanti bisa ini bisa saksikan sendiri.
Salah satunya tadi yang dijelaskan oleh Pak Kadis bahwa kita berada di kawasan karst terpanjang kedua di dunia.
Sungai yang akan kita lewati tadi ini adalah satu-satunya sungai di Indonesia.
Yang membelah kawasan kars.
Kami punya situs prasejarah usia 1.500 sampai 2.000 tahun yang lalu.
Kami punya sejarah geologi 50 juta tahun yang lalu.
Kami punya landscape kampung.
Yang akses ke sananya itu hanya sungai.
Jadi karena kami dikelilingi pegunungan.
Masyarakat menganggap, masyarakat di dalam ya, itu dulu jarang sekali melihat matahari secara terik ya.
Tuduhlah bahasa anunya ya.
Akhirnya keluar istilah Ibu Ramantang.
Dan Bang Iwan sendiri merasa sangat dekat ya dengan alam di sini ya, merasakan.
Iya, saya pertama saya lahir di sini.
Kemudian aktif di interaksi pendampingan masyarakat kurang lebih 10 tahun di sini.
Cukup banyak kopi yang sudah saya habiskan di dalam.
Mari kita saksikan sendiri.
Jadi naik perahu dulu ya.
Tapi terus terang ya, ini untuk harga masuk ya, ini Rp5.000 menurut saya ini agak terlalu murah.
Untuk sesuatu yang luar biasa.
Nilainya bukan nilai kecantikan, bukan nilai alam.
Tapi ada sejarah budaya prasejarahnya itu di situ.

ya ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
Dulu ya.
ini untuk harga masuk
Ya.
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
Ada.
ini untuk harga masuk
Di sini?
Sudah ada lebih.
ini untuk harga masuk
Sudah.
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
Siap. Iya.
Wah.
Ini betul-betul.
Ini.
Bentar, jangan di jalan.
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk
Sekitar 35.
ini untuk harga masuk
ini untuk harga masuk

Ini cukup, kita hari ini ternyata cukup banyak ya pengunjung ya. Sekarang.
Sebelum ada boat ini bagaimana masyarakat ke sana?
Jadi dulu boat ini memang kendaraan tradisional mereka.
Cuma dulu dipakai hanya untuk keluar masuk saja, kemudian mengangkut hasil-hasil yang ada di dalam.
Kemudian dalam perkembangannya beberapa bot itu dimodifikasi lebih aman.
Tapi tetap pada desain awal yang tradisional itu.
Jadi kegiatan masyarakat di sini apa?
Karena ini jadi merupakan kegiatan baru ya sekarang karena merupakan satu destinasi wisata.
Kita lihat banyak pengunjung yang datang dan boatnya atau perahunya juga disediakan memang khusus untuk berwisata ya.
Dulu masyarakat kami adalah petani.
Nelayan sungai dan petambak.
Beberapa menjadi buruh, baik buruh tani, buruh tambak, maupun buruh pabrik.
Menjadi tantangan tersendiri sebenarnya karena dari background petani dan buruh itu.
Kami harus mempoles mereka menjadi masyarakat wisata yang santun dan ramah.
Tapi kegiatan pertaniannya masih dilanjutkan?
Ini merupakan tambahan ya dari kegiatan.
Sebenarnya mensupport kegiatan pariwisata karena kebutuhan-kebutuhan beras, sayur dan sebagainya itu mereka bisa hasilkan sendiri.
Iwan sendiri ini kita berjalan ini menuju satu kawasan kars yang katanya nomor 2 ya di dunia setelah Yunan.
Dan ini sejak tahun berapa ini merupakan bagian dari UNESCO?
Kalau untuk pengakuan geopark sendiri secara legal oleh Kemenko Kemaritiman memang per Desember.

oh baru ya
Baru, tapi luar biasa ya.
Karena ini pasti perjuangannya untuk mendapat pengakuan ini cukup sulit.
Kami mengerjakan itu hampir 2 tahun lah, kurang lebih.
Nah, untuk mendapat pengakuan dari UNESCO ini mungkin juga Pak Kamal bisa bantu.
Apa apa saja yang dibutuhkan suatu area sehingga mendapat yang cap?
Ada tiga unsur besar sebenarnya.
Satu geologinya, unsur geologi.
Bagaimana batuan-batuan itu tetap ada dan utuh.
Bagaimana ruang untuk satwa endemik, khas, dan sebagainya itu ada.
Dan yang ketiga yang paling penting adalah kultur.
Bagaimana masyarakat tetap ada di dalam di kawasan.
Iya, itu tiga unsur penting.
Tidak boleh dimerusak, mengubah, dan harus ada komitmen untuk menjaga.
Nah, ini dampaknya terhadap pekerjaan atau komitmen dari pemerintah daerah?
Apa dengan ini dijadikan suatu kawasan UNESCO, Pak Kamtibmas?
Jadi tentu dampaknya sangat positif sekali.
Terlihat sudah jelas bahwa ekonomi masyarakat di sini semakin menggeliat.
Karena semakin banyaknya pengunjung datang ke sini, termasuk ini perahu mereka kelola sendiri.
Sehingga ini sangat membantu sekali dalam hal penyaluran tenaga kerja.
Sehingga tentu dengan berkembangnya dari segi pariwisata, tentu ini.
Salah satu komoditi yang bagus untuk dikembangkan.
Sehingga di mana masyarakat di sini bisa memanfaatkan ini sebaik-baiknya.
Menambah pendapatan yang pada akhirnya dapat meningkatkan kesejahteraannya.
Itu salah satu harapan kita di sini.
Dan sudah terasa ya dampak positifnya, Bang Iwan, terhadap masyarakat.
Khususnya apa apa saja?
Sekarang kami jumlah pelaku 282 KK, mulai dari operator.
Yang langsung mendapatkan.
Itu pelaku langsung.
Pelaku langsung itu sekitar 282 KK.
Parkir, buat perahu.
Kalau berdasarkan data 2000.
Rata-rata pendapatan mereka 2,7 sampai 3.
Juta per bulan.
Apalagi untuk daerah di sini.
Seperti ini dulu tidak mungkin ya.
Tapi terus terang ya.
Ini untuk harga masuk.
Menurut saya ini agak terlalu murah.
Untuk sesuatu yang.
Nilainya bukan nilai kecantikan.
Bukan nilai alam.
Tapi ada sejarah budaya.
Prasejarahnya itu di situ.
Jauh lebih, apalagi kalau ada turis mancanegara.
Ini nanti kami akan bicarakan.
Ya memang sedikit adalah.
Tidak sebanding dengan.
Ini sangat-sangat jarang bisa ditemukan.
Kalau kita berbicara masalah rupiah.
Sehingga ke depannya mungkin nanti.
Pemerintah daerah bersama.
Dan kelompok sadar wisata.
Kemudian membicarakan langkah-langkah.
Nah, kita ini dalam suatu
Kawasan Taman Nasional Bantimurung ya.
Memang Indonesia kita memiliki banyak sekali ya.
Jadi merupakan kekayaan.
Lebih dekat lagi.
Seperti apa kawasan yang kita sebut.
Di kawasan kars ini.
Saya ditemani oleh.
Ini Bang Iwan ya.
Yang merupakan bagian dari.
Lahirnya di sini ya.
Dari kecil jadi sudah sini.
Jadi sangat melekat dengan alam.
Dan juga dengan Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Yuk, mari kita lihat lebih dekat lagi.
Kampung Kars yang ada di Kabupaten Maros.
Jadi sebenarnya ini.
Pegunungan ini asalnya.
Di bawah permukaan laut.
Dan pada suatu hari.
Juta tahun yang lalu ya mungkin terjadi pergeseran.
Atau perubahan. Pengangkatan lah. Iya.
Wow, menjulang ke atas.
Jadi per hari rata-rata bisa.
Pasti lebih banyak ya di akhir pekan ya.
Akhir pekan kita 500 sampai 700.
Untuk data laporan kami 2017 itu 70.000.
Nah, usaha Pak Kamal untuk memasarkan.
Atau ya bercerita lah tentang.
Apa apa saja yang sudah dilakukan oleh dinas?
Ya, salah satu ya.
Dengan munculnya salah satu destinasi wisata ini.
Pemerintah melalui Dinas Pariwisata dan Kebudayaan ya.
Terus mempromosikan ini kepada.
Baik melalui media yang ada.
Maupun usaha-usaha promosi yang kita lakukan.
Ya, tentunya merupakan ini salah satu potensi.
Yang perlu kita promosikan sehingga nanti.
Wisata alam Rambang-Rambang ini.
Sebagai satu tujuan wisata yang.
Yang utama untuk pemerintah Kabupaten Maros.
Dari segi wisata alam.
Bang Iwan dari mancanegara juga sudah.
Semakin banyak ya wisatawan.
Bukan hanya peneliti ya.
Biasanya kan kalau dulu lebih banyak peneliti ya yang
Kita berharap sih ada efek dari status geopark itu.
Jadi harus betul-betul dikelola dengan baik.
Dan promosinya juga harus tetap dilakukan.
Ini kita sungai apa namanya?
Sungai Putih ya.
Jadi kalau dari segi geologi.
Dari segi alam ini, Kang Iwan.
Bagaimana suatu pegunungan kars ini.
Dibentuk asal usulnya lah kalau kita bisa katakan.
Dari apa itu.
Mineralnya, apa apa saja yang tumbuh di sini.
Jadi sepanjang yang saya tahu ya dari proses saya.
Batuan geologi yang kami punya itu jenisnya formasi tonase.
Jenis karsnya kami adalah tower karst.
Di mana berdasarkan sejarahnya.
Dulu batu-batu ini sebenarnya berada di laut.
Jadi yang membentuk batuan-batuan ini semuanya adalah air.
Jadi ada pergeseran lempeng bumi.
Air permukaan laut turun dan batuan ini naik.
Jadi bahasa sederhananya.
Dulu batuan-batuan ini adalah karang.
Karena itu rata-rata bentukannya itu memang runcing ke atas.
Jadi satu bentukan air dari bawah.
Dan bentukan air dari tanah.
Dan itu berlangsung sekitar 50 juta tahun yang lalu.
Atau sekitar zaman-zaman Miosen awal lah kurang lebih itu. Iya.
Nah, selama ini para peneliti dari mana-mana saja yang datang ya?
Kalau di Makassar sendiri hampir semua peneliti sudah pernah ke sini.
Dari ITB ada, dari Jawa ada, dari luar negeri malah ada.
Terakhir kami dari Australia ada.
Ya, untuk apa, penelitian biodiversity-nya ada. Ya.
Kalau dari segi vegetasi, apa apa saja yang bisa ditemukan di sini?
Kelihatannya begitu hijau dan subur.
Padahal kan batuan itu kan semacam kapur ya, kars.
Tapi ternyata lumayan cukup subur ya.
Beberapa tumbuhan yang tumbuh memang adalah tumbuhan endemik dan khas di sini.
Jadi ada beberapa tumbuhan itu memang tidak bisa tumbuh di tempat lain.
Nah, kalaupun tumbuh di tempat lain,
Kalau ibarat makanan, rasanya pasti juga beda.
Iya, kan kami punya struktur tanah itu memang agak sedikit berbeda.
Jenis mangrove juga dari sekian banyak jenis, hanya jenis ini yang subur.
Jadi sudah cukup banyak ya peneliti yang datang ke sini ya.
Tahun lalu ini kita sudah ada kerjasama dengan Institut Teknologi Bandung.
Jadi pemerintah Kabupaten Maros menggandeng ITB.
Untuk menggambar atau master plan Rammang-Rammang ini kita sudah ada.
Maksudnya itu adalah bagaimana rambang-rambang ini tetap dijaga dan dipelihara dengan baik.
Dan kondisi seperti ini.
Jadi ada tempat-tempat yang memang tidak boleh kita membangun di situ.
Ada kawasan-kawasan tertentu yang diperbolehkan untuk membangun.
Dengan catatan kita tidak diperkenankan membangun semacam bangunan yang sifatnya modern.
Harus tetap natural dan tradisional.
Kalau bisa justru di kawasan ini karena ini kan merupakan kawasan taman nasional ya.
Tidak boleh dibangun atau didirikan sesuatu yang bisa merusak keindahan pemandangan.

Parking. Wah, kita sudah hampir sampai. Masih, kita masih di dalam. Ini terowongan pertama, Pak.
Oh, ini terowongan pertama. Sepanjang apa
Ini sungainya? Ini kurang lebih.
Meter, jadi masuk ke dalam ya? Ya, ini kita.
Ini kita masih di tengahnya ini.
Nah, keunikan dari formasi itu tadi kan disebutkan oleh Bang Iwan.
Pasti yang sudah ya cukup akrab ya dengan daerah ini juga.
Jadi sebenarnya ini pegunungan ini asalnya di bawah permukaan laut.
Dan pada suatu hari 50 juta tahun yang lalu.
Mungkin terjadi pergeseran atau perubahan ya.
Sehingga akhirnya wow, menjulang ke atas. No.
Yang menarik di Rammang-Rammang itu karena jenis batuan kami.
Sejenis dengan yang ada di Cina dan Vietnam.
Jadi kita apa merupakan bagian dari satu sesuatu kejadian.
Yang pada waktu yang sama atau bagaimana?
Kurang lebih hampir sama. Iya.
Kalau di beberapa tempat kan jenis formasi.
Batuan karsnya kan adalah pegunungan kars.
Kalau kami kan memang jenisnya tower.
Tower ini jadi betul-betul tinggi ya.
Berdiri sendiri menjulang begitu, tower.
Ada berapa jumlahnya kalau kita hitung towernya?
Yang jelas untuk wilayah yang dikelola oleh masyarakat sekarang.
Ini sekitar kurang lebih 1.000 hektar kurang lebih untuk kawasannya.
Kalau mengacu di RTBL tadi yang disampaikan Pak Kadis,
Untuk dua desa itu.
Sekitar 1.500 hektar.
Saya mau pengen foto-foto lagi nih.
Jadi dulu kampung yang kita mau datangi ini adalah laut.
Nah, ini kelihatan ya kalau ini kita lebih dekat lagi.
Ini mungkin seperti karangnya itu ya.
Seperti karang itu betul-betul berasal dari dalam laut.
Ya, kita tengah mengarungi Sungai Putih ya.
Di daerah atau kawasan pegunungan Kars atau Kampung Kars yang masih ditemani oleh.
Pengelola dari pegunungan ini, Bang Iwan dan juga Kadis.
Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Pak Kamal.
Ini luar biasa.
Kita betul betul di tengah tengah alam dan kita bisa melihat ini komposisi atau bentuk dari.
Atau gunung kars ini dengan agak dekat di sini.
Mungkin bisa cerita sedikit, Bang Iwan.

Pegunungan Karst ini, dan juga kita lihat tadi ada beberapa burung atau elang yang kita lihat di sini.
Jadi bahasa sederhananya batuan ini adalah batuan kapur.
Fungsi utama dan fungsi terbaik yang bermanfaat bagi masyarakat bahwa.
Pegunungan ini, batuan ini adalah penyimpan air terbaik di dunia.
Jadi dia adalah penyangga air terbaik.
Karena itu kawasan kars ini menjadi penting bagi masyarakat, terlepas dari mereka mau meneliti atau tidak.
Yang jelas air itu adalah bagian penting dari kehidupan mereka dan batuan ini adalah penyimpan air terbaik.
Kenapa dia menjadi penyimpang air terbaik?
Karena batuan ini memiliki rongga dan punya sistem hidrologi bawah.
Jadi air yang dari atas itu kemudian ditampung di bawah.
Itu yang kemudian dikeluarkan sedikit demi sedikit melalui mata air.
Yang hari ini dijaga banyak oleh masyarakat.
Dan ini penting ya, ini masuk ke tanah jadi merupakan sumber air bersih ya bagi masyarakat di.
Di sini kita lihat juga banyak vegetasi dan tadi kita sebut ya.
Banyak biodiversity juga ya.
Keanekaragaman hayati di sini apa apa saja yang bisa ditemukan?
Salah satu yang khas di atas ini adalah kita punya gua kelelawar.
Kelelawar kecil jenisnya, kita punya dua jenis di sini.
Ini merupakan bagian siklus terpenting dari depan kami. Kenapa?
Kelelawar ini adalah kelelawar penyerbuk.
Jadi ini kalau tidak ada tumbuhan-tumbuhan kami di sini ada beberapa yang terancam punah.
Jadi fungsinya itu penyerbuk ya. Jadi supaya tambah subur, tambah aneka ragam dari vegetasinya itu.
Karena itu kotorannya banyak digunakan oleh masyarakat menjadi pupuk, pupuk kompos.
Tadi yang saya tunjuk di atas itu kita ada elang Sulawesi.
Orang bilang yang kepalanya kuning begitu.
Itu juga bagian dari kesatuan kelelawar ini.
Isyaratnya kami biasanya kalau mau melihat kelelawar keluar harus tunggu elangnya.
Jadi kalau elangnya sudah keluar, berarti kelelawarnya sudah mau keluar.
Jadi bagi Anda yang suka ini mengamati burung, ya tidak ada salahnya untuk berkunjung ke sini ya.
Tadi kita lihat ada beberapa ekor elang.
Nah, ini sejak tahun 2014 ya dan 2017 kemarin ini merupakan bagian dari di bawah naungan UNESCO.
Istilahnya, sehingga mau tidak mau harus dipelihara, harus dilestarikan.
Tapi sebelumnya ya, ini bagaimana masyarakat memanfaatkannya?
Karena kan tadi kapur itu biasanya kan sering digunakan untuk kepentingan pembangunan dan lain sebagainya.
Pernah ini terancam gitu.
Akibat apakah itu penambangan baik formal maupun liar.
Kami pernah punya koleksi 3 izin tambang yang formal.
Satu koleksi tambang rakyat.
Itu per berjalan satu.
Satu yang formal sudah sempat berjalan.
Dua itu yang sempat kami advokasi.
Satu masyarakat tambahan rakyat.
Taman Rakyat ini lumayan luas kemarin.
kita ada sekitar dua ratus hektare

Bisa dibayangkan hampir seluruh pelaku tambahan rakyat.
Kemarin itu hari ini menjadi pelaku pariwisata.
Jadi sudah tidak ada lagi tambang di sini.
Tapi dampaknya terhadap mungkin berapa lama penambangan ini dilakukan?
Kalau untuk tambahan rakyat, sederhananya mungkin ada beberapa puncak gunung yang hilang.
Mata pencaharian mereka.
Jadi kami pernah dulu hitung-hitung itu waktu kami masih aktif di advokasi.
Itu sekitar 20 sampai 30 mobil per hari.
Tapi karena ini memang sumber mata pencarian masyarakat.
Tapi kalau misalnya diberikan jadi konsesi.
Nah, ini kan masalah lagi kan.
Itu pasti lebih berat lagi ini kerusakannya.
Itu yang kami coba tawarkan ke mereka.
Memberikan jasa lingkungan ke mereka.
Karena kan biar bagaimana urusan perut juga tidak bisa kami kesampingkan.
Bahwa mereka penting menjaga lingkungan hidup.
Tapi kan urusan perut juga penting bagi mereka.
Karena itu saya mencoba mencari jalan tengah dan ini yang kami temukan hari ini.
Dan sekarang ini merupakan salah satu destinasi wisata yang populer.
Kita tadi lihat bisa sehari, bisa kalau hari libur mungkin bisa.
500 ya.
Dan dikelola saya lihat cukup baik ya.
Ada jumlah beberapa perahu yang bisa mengantarkan.
Ini perahu ini semua atas usaha masyarakat sendiri.
Dan bagaimana ini?
Nah, itu.
Pemerataan atau siapa yang bisa mendapatkan kesempatan untuk bekerja di sini?
Itu yang saya mau sampaikan sebenarnya bahwa.
Satu hal yang kami apresiasi dari pemerintah Kabupaten Maros.
Bahwa satu kabupaten, pemerintah Kabupaten Maros itu ada, menurut saya, satu-satunya Pemda di Maros yang dengan senang hati memberikan ruang kelola kepada masyarakat.
Ini mungkin Pak Kamal ya.
Kami boleh jadi satu-satunya kabupaten yang punya Pokdarwis yang cukup berkembang.
Artinya Pemda ini berbagi dengan kami dan kami sudah bersepakat dengan Pemda bahwa prioritas utama kami adalah kesejahteraan masyarakat.
Mereka bikin perahu sendiri, kemudian menentukan tarif itu secara kekeluargaan.
Nah, dari situ kami hanya menarik tarik apa retribusi dermaga, retribusi perahu.
Itu yang kemudian kami store menjadi PADes, pendapatan asli desa.
Dan saya lihat juga udah mulai ada lodge ya tadi, tempat penginapan.
Jadi bagi Anda yang mungkin berjiwa avonturir, ingin berjiwa petualang ya.
Ini sangat menarik ya untuk menginap di sini.
Menginginkan suasana hening cukup lama mungkin boleh.
Nikmat sekali di sini. Kami.
Tapi di sini ini sungainya nggak ada buayanya.
Tapi mungkin tidak terlalu diperkenankan untuk berenang ya.
Ya, kita memang tidak terlalu.
Bahkan sebenarnya ada beberapa site itu kita belum terlalu buka.
Secara luas. Salah satunya ini.
Kami tidak terlalu buka karena kelelawar punya ruangnya sendiri.
Karena biasanya kalau orang melihat gunung atau melihat bebatuan yang tinggi ingin memanjat.
Jadi ada memang beberapa yang belum kami buka sih.
Termasuk sebenarnya situs prasejarah di Rammang-Rammang itu tidak terlalu kami ekspos sih sebenarnya.
Karena memang agak sensitif.
Iya, apalagi ini kan sudah usianya kan puluhan ribu tahun.
Jadi polusi ya, polusi udara juga.
Nah, Pak Kamal, ini menarik jadi keterlibatan dari kepala dinas atau kadis di pemerintah daerah di sini cukup komitmennya cukup besar ya.
Membantu memberikan fasilitas dan memberikan bantuan ya.
Kita tidak campur lagi.
Kita memberikan sepenuhnya kepada masyarakat untuk mengelola potensi ini.
Karena memang UNESCO sudah menetapkan bahwa kawasan Rambang-Rambang ini adalah satu kawasan geopark.
Tidak harus jauh-jauh ke China.
Tidak harus jauh-jauh ke.
Vietnam.
Ya mungkin karena bahwa masyarakatlah yang menjaga ini.
Yuk kita lanjutkan perjalanan kita ya.
Masih berapa kilo lagi?
sudah dekat ya

Iya. Ini semacam

ini ini semacam pintu terbang
Ada dua terowongan.
Di ujungnya ini kita sudah sampai di kampung terakhir.
Ini merupakan sesuatu yang cukup dramatis ya.
Juta tahun yang lalu ini batas air, batas ketinggian.
Jadi ini sebenarnya daerahnya rawa ya.
Rawa yang cukup dangkal ini kedalamannya berapa, Pak Uni?
Kalau sekarang ini paling sekitar 2 meter. Hanya 2 meter.
Ya.
ini batas air dulu lima puluh juta
Jadi dulu kampung yang kita mau datangi ini adalah laut.
Nah, ini kelihatan ya kalau ini kita lebih dekat lagi, itu kelihatan batas air dan ini mungkin seperti karangnya itu ya.
Seperti karang itu betul-betul berasal dari dalam laut.
Wow, ini dramatis sekali.
Ini kalau misalnya mau syuting di sini, khususnya mungkin untuk orang yang ingin membuat film, ini harus ada bayar ya?
Harus ada izinnya.
Kita sih belum sampai ke sana, yang jelas ada koordinasi ke kami.
Rata-rata program kami hanya minta ada keterlibatan masyarakat di dalam aktivitas mereka.
Karena saya lihat ini mungkin untuk satu skenario ya dalam cerita ini, mungkin ada yang melarikan diri di sini.
Atau cerita cerita romantis ini bisa menjadi latar belakang ini.
Silariang kemarin di sini, Nekat Traveler juga di sini kemarin.
Ada beberapa. Jadi rata-rata yang lari-lari ke sini.
Iya, tapi harus dibuatkan tarif khusus.
Kita sudah sampai.
Ya, ini apa?
Ada yang tinggal di sini masyarakatnya?
Ada sekitar 17 KK.
Jadi satu-satunya cara menuju sini ya lewat.
Ini yang landscape Tower Karst.
Merupakan luar biasa nih kalau saya merasa bahwa di dunia lain.
Berua di tengah-tengah kampung Kars Ramang-Ramang.
Kabupaten Maros dan luar biasa ya pemandangannya begitu indah, masih ditemani oleh Kepala Dinas.
Pariwisata dan Kebudayaan Kamaludin Nur dan juga Bang Iwan ini dari masyarakat.
Setempat yang sekarang sejak 10 tahun terakhir ini mengelola wilayah ini. Di sini kelihatannya.
Bang Iwan, Pak Kamal, foto opnya yang dicari ya. Iya, luar biasa. Ini merupakan luar biasa nih kalau saya merasa.
Bahwa di dunia lain ya. Karena ternyata selain di Kabupaten Maros ini, di Yunnan di China itu.
Ditemukan pegunungan kars seperti ini. 50 juta tahun. Luar biasa. Nah, dan butuh waktu yang cukup.
Lama juga ya mengelola. Saya lihat ini cukup berkembang ya di sini. Di sini ada perkampungan.
Jadi masyarakat juga tinggal di sini. Masih tinggal di sini, aktivitas sebelumnya masih.
Jalan, padi masih, tambak juga masih, pariwisata juga jalan. Nah, ini masalah izin dan lain sebagainya.
Kan bagian dari kawasan Taman Nasional. Ini, tapi ini di bagian yang memang bisa dikembangkan.
Dikelola dan ini milik siapa sebenarnya? Jadi ya sebenarnya begini, kami tidak masuk di kawasan.
Inti Taman Nasional sih sebenarnya. Artinya kami memang berada di luar, beberapa bagian memang.
Masuk hutan lindung, tapi beberapanya memang bersertifikat. Beberapa objek ini.
Yang bersertifikat dimiliki oleh warga, beberapa bagian itu memang berada di kawasan hutan lindung. Pun saya
Kira hanya soal komunikasi saja sih sebenarnya. Jadi sebenarnya ada aturan-aturan tertentu ya, misalnya bagi
Tinggal di sini, apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Nah, apa saja peraturannya? Kalau kita bicara zona.
Hutan lindung kan jelas, sumber-sumber yang ada di dalam itu harus dengan izin. Tapi yang kami garapkan adalah kawasan-kawasan yang bersertifikat yang dilokasi oleh dikelola oleh masyarakat.
Artinya secara apa ya, kita tidak berada dalam posisi yang ya. Kedua, kami tidak mengelola ini secara.
Sembunyi-sembunyi. Kami terpublish, artinya kami ini terpantau sih sebenarnya, terkontrol oleh pemerintah.
Dan yang paling sering mengawal kami memang adalah Dinas Pariwisata ya. Iya, ini Pak Kamal di sini dan kita lihat juga akibat komitmen.
Dari pemerintah daerah untuk menjaga supaya kawasan ini tetap lestari karena merupakan bagian dari.
UNESCO itu sendiri, berarti kan ada langkah langkah yang nyata yang harus dilakukan untuk memelihara.
Nah, selama ini upaya untuk memelihara, melestarikan apa apa saja, Pak Kamal, yang dilakukan supaya dan.
Apakah semua masyarakat juga diedukasi mengenai hal itu? Langkah-langkah kita ambil ya tentu memberikan.
Penyeruan kepada masyarakat, himbauan bahwa.
Kawasan ini sudah menjadi kawasan yang dijaga dan sepakat dan berkomitmen kita untuk memeliharanya.
Sehingga upaya-upaya yang kita lakukan itu adalah bagaimana mengedukasi masyarakat agar.
Kawasan ini bisa dijaga dan dipelihara dengan baik. Tentu dari pihak pemerintah Kabupaten Maros.
Tentu berkewajiban untuk itu. Di samping dengan potensi budaya yang ada, potensi.
Penelitiannya seperti kehadiran beberapa situs-situs purbakala yang bisa menjadi bahan-bahan.
Penelitian, objek-objek penelitian bagi teman-teman mahasiswa juga kita terbuka untuk itu. Namun ada.
Sektor-sektor lain tentu kita harus memanfaatkan momen yang ada seperti di sektor pariwisata. Dan ini.
Penting bahwa pariwisata, budaya dan penelitian itu satu kesatuan.
Yang harus kita jaga dan pelihara dengan baik sehingga ini menjadi aset bangsa, aset masyarakat.
Maros, siapa lagi yang mau memelihara dan menjaga ini kalau bukan masyarakat ini sendiri. Nah, saya dalam hal ini kita
Salut ya kepada pemerintah daerah yang bisa saja ini mungkin dibuka menjadi tambang konsesi dan.
Pernah itu dilakukan ya, tapi sekarang kan sudah ada moratorium. Nah, untuk sampai ke tahap itu apa yang di.
Diperlukan karena berarti harus ada kesadaran juga dari pemerintah daerah sendiri untuk melihat potensi.
Karena memang cukup gampang ya kalau kita mengundang investor dan menambang di Tentu kita.
Harus mendata kembali seperti yang disampaikan oleh Bung Iwan ini bahwa ada tanah masyarakat, ada.
Kawasan yang memang menjadi kawasan yang semua harus kita lindungi. Tanah-tanah mana yang menjadi.
Hak masyarakat untuk dikelola, tanah-tanah mana yang memang pemerintah daerah berkompeten untuk.
Menjaganya di situ sehingga dengan demikian ke depannya tentu kita membuat semacam regulasi lah. Regulasi itu bukan untuk tentu tidak.
Tidak ada kepentingan khusus oleh pemerintah daerah, tapi diharapkan regulasi ini bisa berkolaborasi.
Dengan masyarakat serta yang berwenang yang menjaga menyangkut masalah hutan lindung dan.
Pemerintah Kabupaten Mataram itu sendiri. Kami yakin dan percaya bahwa ini anugerah Tuhan yang
Diberikan oleh masyarakat Maros yang perlu kita jaga dan kita pelihara bersama-sama dengan masyarakat. Dan penting ya kerjasama dan.
Melibatkan masyarakat itu penting, apalagi orang-orang yang dengan passion. Jangan sampai kita.
Berkelahi hanya gara-gara ini. Tidak seperti daerah-daerah lain. Itu berkelahi hanya karena orientasinya.
Bisnis. Iya, masalah kepentingan masing-masing. Kepentingan masing-masing. Kalau bicara isi salah satu daerah yang diakui itu ya.
Maros. Kita punya kolaborasinya itu leang-leang juga, kita berkolaborasi dengan leang-leang.
Dengan Taman Prasejarah Purbakala. Bantimurung juga kita berkolaborasi dengan apa namanya, kawasan.
Hutan lindung Bulusaraung. Semuanya ada, kalau kita bicara dengan baik pasti ada win-win solution.
Iya. Bapak untung, saya juga untung. Ya, harus saling Tapi memang memakan waktu ya. Ya, proses, Dan harus ada niat bersama.
Komitmen bersama, tapi dengan adanya semakin banyaknya pengunjung dan lain sebagainya pasti.
Ada dampak yang negatif juga. Apa apa saja, Bung Iwan, yang harus kita perhatikan? Ya, tapi saya sebelum.
Saya jawab, saya mau Mbak rasakan dulu anginnya. Ya, maksudnya kita dapat momennya, kita lagi dapat.
Nama itu tadi, Ramang-Ramang. Ya, inilah. Bahwa kenapa disebut Ramang Ramang-ramang romantis ya. Ramang-ramang tadi kalau kita ingat berarti awan. Awan, ya. Ini kita lagi dapat.
Cuaca terbaiknya. Biasanya kalau pagi-pagi pasti kabut awan. Ya, kabut awan, betul. Ya. Jadi bagian yang suka melukis mungkin. Ya. Kalau bicara
Efek, saya juga tidak berani mengatakan bahwa pariwisata tidak punya efek lingkungan, pasti ada. Tapi
Kalau kita bicara banding membanding, saya yakin efeknya jauh lebih minim dibanding saya hanya minta.
Waktu saja untuk berproses di sini. Ya, saya juga tidak bisa menjamin bahwa nol efek juga tidak.
Bisa, tapi pasti ada.
Tapi bicara perbandingan pasti jauh lebih.
Tapi edukasi apa yang diberikan untuk supaya menjaga? Kalau kita lihat kan masyarakat kita tuh ya kelemahannya suka nyampah. Ya, atau nyampah sembarangan, apalagi lihat air itu bukannya dikagumi tapi buang sampah, atau kalau mungkin melihat ada burung atau binatang, hewan justru ditembak.
Saya punya istilah pribadi sih sebenarnya.
Pinjam jasa lingkungan.
Jadi masyarakat ini memang kita buat merasa pinjam dengan jasa lingkungan.
Dari rasa pinjam itu kemudian muncul keinginan mereka untuk menjaga.
Karena pinjam ya utang bagi masyarakat itu adalah sesuatu yang harus mereka tebus.
Karena itu kami coba masuk melalui itu.
Yang kedua kami masuk di pendekatan kultur.
Sebenarnya mereka punya budaya kearifan lokal yang mengharuskan mereka menjaga keberlangsungan.
Kawasan yang ada di kami itu adalah generasi kedua. Kenapa? Supaya generasi ketiganya sudah.
Bisa diamankan. Iya, sudah otomatis sadar lingkungan ya. Tapi ngomong-ngomong ini sekarang kan istilahnya kita bisa datang.
Sini menikmati udaranya begitu segar, pemandangannya begitu indah. Nanti juga.
Ada situs purbakalanya, tapi dari dulu daerah ini memang sudah ada penduduknya. Dari dulu.
Ya. Jadi dulu memang sebelumnya ini adalah wilayah kebun sih sebenarnya. Kemudian beberapa.
Mulai menetap, tinggal dan akhirnya berketurunan di sini. Karena itu namanya Kampung Berua, Kampung.
Baru, kampung terakhir dari beberapa kampung yang ada di sini ya. Dan ternyata.
Hari ini kampung yang baru ini menjadi ikon bagi hari ini. Bung Iwan sendiri kampungnya di mana? Saya
Malah di luar, di dekat jalan raya. Hanya orang tua saya memang asli sini, bapak saya asli sini. Saya.
Pernah tinggalkan kampung ini beberapa tahun sampai kemudian saya berpikir kembali di sini. Iya.
Kembalilah karena ini memang begitu indah ya di sini. Pak Kamal, mungkin yang terakhir ya, harapan ke depannya.
Karena ini ya perlu juga ya.
Ada semacam promosi lah supaya lebih banyak lagi jumlah wisatawan yang datang berkunjung sini. Cuman.
Kan harus diperhatikan aspek kebersihan lingkungannya, mungkin bagaimana bisa mengelolanya.
Dengan baik. Apa kira-kira ke depan kerjasama apa yang bisa lebih ditingkatkan dengan untuk
Mengembangkan daerah ini. Ya, tentu pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan.
Yang setinggi-tingginya kepada Ibu Desi bersama kru.
CNN yang datang ke sini untuk meliput, terus diharapkan nanti dapat mengeksplor ini.
Masyarakat, sehingga masyarakat bisa tahu bahwa di Kabupaten Maros ini tempatnya ramban-ramban.
Desa Salenrang ada kawasan wisata alam Rambang-Rambang yang sangat menakjubkan. Yang kedua
Mungkin saya ingin menitip kepada masyarakat melalui Pak Iwan selaku kelompok sadar wisata, hal-hal.
Yang mungkin perlu dijaga dan dipelihara itu terkait dengan menyangkut masalah kebersihan. Iya, penting Nah, itu penting sekali.
Karena di situlah pandangan pertama kita ketika kita masuk sebuah daerah, kebersihan bagus, tentu kita.
Ada kesan yang positif dan itu salah satu poin mungkin yang perlu mendapat perhatian dan tentu.
Ini adalah merupakan kewajiban kita semua untuk memelihara, menjaga, sehingga apa yang menjadi.
Oleh rambang-rambang akan menjadi apa namanya potensi yang dapat memberikan.
Kontribusi yang berarti untuk masyarakat Maros, Sulawesi Selatan, Indonesia dan seluruh.
Iya, karena kalau sudah merupakan bagian dari kekayaan atau warisan UNESCO, ini merupakan.
Warisan dunia. Ya, kita semua apresiasi dan ini tidak terlalu jauh dari Makassar ya, sehingga untuk mencapai.
Ke sini juga tidak harus bersusah payah, infrastrukturnya sudah jalan, sudah bagus, jadi tidak ada alasan bahkan.
Banyak sekali yang bisa kita lakukan di sini, tapi terutama menikmati ya keindahan alam yang sangat unik ini.
Tidak bisa ditemukan di mana-mana ya, hanya ada di China, di Yunnan, dan di Vietnam ya, di Halong Bay.
Kita nomor 2 ya, luar biasa. Sekali lagi Bung Iwan, terima kasih dan salut sudah menjaga, berusaha mengelola.
Begitu dengan penuh dengan komitmen dan juga Pak Kamal, sekali lagi terima kasih ya. Demikian.
Insight kali ini dari Kampung Kars Ramang Ramang. Jangan lupa kalau ada waktu jalan-jalan ke Ayo ke Maros.